Sebanyak 96 anak-anak dari 8 rumah susun di Jakarta.
Sabtu siang mendapatkan pelatihan sepak bola dari staf kepelatihan.
Klub Liga Inggris Manchester City di lapangan Pertamina Simpruk, Jakarta Selatan.
Dari puluhan anak-anak yang mengikuti kegiatan ini,
Tiga di antaranya terpilih sebagai peserta terbaik.
Tidak hanya diasah kemampuan bermain sepak bola.
Anak-anak yang tinggal dari 8 rumah susun yang ada di wilayah ibu kota DKI Jakarta.
Sabtu siang juga mendapatkan pelatihan sepak bola.
Dari tiga staf pelatih klub sepak bola ternama di Liga Inggris, Manchester City.
Sejumlah teknik dasar dalam permainan sepak bola secara langsung.
Diajarkan oleh Adam Smith, Pete Tickle, dan Louis Child.
Yang merupakan para pelatih yang juga melatih para pemain Manchester City.
Dari kegiatan pelatihan ini,
Tiga anak-anak rusun mendapatkan penghargaan pemain terbaik.
Dan berhak membawa trofi dan medali.
Dalam kegiatan ini, sejumlah anak-anak mengaku senang.
Dan bangga bisa dilatih.
Langsung oleh para pelatih dari Manchester City.
Dan berharap saat dewasa nanti.
Mampu menjadi bagian dari pemain tim nasional Indonesia.
Saya sih senang ya.
Terima kasih juga buat Manchester City yang telah mendirikan acara ini. Baik.
Teman sekolah. Adik-adik semuanya.
Senang nggak nih dapat MVP ini?
Mulai lagi. Kita akan mulai Sesi yang kedua. Gimana?
jadi ini artis sekolah
Harapannya biar jadi ini atlet bola. Jadi Sukses.
Rencananya, tidak hanya di Jakarta.
Kegiatan coaching clinic ini akan diselenggarakan kembali.
Di berbagai daerah dan kota yang ada di Indonesia.
Badru Zamal, Jakarta.